Young Entrepreneur Summit 2019 kembali menyapa kaum milenial di Indonesia.
Kali ini program yang digagas Kami Preneur menyambangi Sragen, Jawa Tengah.
Lalu seperti apa keseruan para entrepreneur merangkul generasi muda untuk memulai bisnis mereka sendiri?
Berikut kami hadirkan Sragen Young Entrepreneur Summit selengkapnya.
Pagi ini di acara Sragen Youth Entrepreneurship Summit 2019. Apa kabar Sragen? Pripun kabare? Patutlah dijadikan contoh untuk tempat.
Tempat yang lain.
Tepuk tangan dong buat teman-teman milenial yang ada di sini. Halo Sragen. Wah, luar biasa.
Nah, kita ingin robah supaya arah baru pembangunan ekonomi Indonesia ke depan bertumbuh pada wirausaha.
Jangan biarkan masa muda lalu begitu saja.
Suatu saat bangsa ini.
Akan menyadari bahwa kita semua adalah generasi yang dinanti-nanti, teman-teman tidak sendirian.
Ayo bergerak bersama-sama.
Ciptakan momentum kita.
YouTube itu bisa menjadi sambilan.
Sambilan yang menguntungkan dan bahkan bisa mensukseskan profesi kamu.
Yang memotivasi aku sampai sekarang masih bertahan.
Dengan bisnis ini adalah membahagiakan orang lain dan bermanfaat untuk orang lain.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang semuanya.
Saya Andre Taulany dan juga tentunya rekan saya.
Chika Jessica, senang sekali berada di tengah-tengah kalian semua yang cantik-cantik.

dan tentunya kita sekarang berada di acara
Dan tentunya kita sekarang berada di acara.
Acara ini pasti keren banget ya.
Ini acara untuk Wong Sragen.
Ini merupakan inisiatif dan inspiratif dari Kahmi Preneur.
Dengan tema Arah Baru Ekonomi Indonesia.
Kita sudah punya video.
Nah, tayangan video ini nanti yang akan menjelaskan secara detail.
Apa itu Indonesia Young Entrepreneur Summit?
Ternyata itu boleh kasih semangatnya dan tepuk tangan yang meriah.
Yang menyelenggarakan tuh ada.
Iya, bisa sampai terselenggara acara ini luar biasa.
Nanti langsung tanya-tanya aja sama beliau ya.
Dan beliau bukan cuma sendiri.
Tapi ditemani juga sama teman-teman.
Wah, temennya ini duanya aku kenal.
Udah foto bareng tadi.
Kalau gitu langsung saja kita undang.
Bapak Kamrussamad dan Atta Halilintar dan juga Mbak Zizi. Zizi Taha.
Oke, tepuk tangan dong buat teman-teman kita yang luar biasa ini.
Iya, sekali lagi tepuk tangannya.
Jadi saya harus di sini.
Bang Kamrussamad atau Bang Samad kita kenal ya akrabnya ya. Baik.
Mungkin bisa dijelaskan Bang, sekilas tentang profil Abang nih.
Mungkin teman-teman di Sragen belum ada yang tahu.
Dan juga biar anak milenial di Sragen ini bisa lebih mengenal lagi sosok Abang.
Terima kasih Mas Andre, Mbak Cika.
Sebetulnya kita di KAHMIPreneur ini sejak awal memang melihat bahwa ada tantangan besar yang sedang kita hadapi.
Ada dua tantangan besar yang sedang kita hadapi.
Yang pertama, gempuran produk-produk asing.
Dan yang kedua adalah gempuran tenaga kerja asing.
Nah, karena itu dari diskusi kawan-kawan pengusaha muda di berbagai daerah.
Kemudian kita terinspirasi perlu untuk bisa turun bertemu dengan kaum milenials untuk bisa menyiapkan diri.
Mencari solusi dalam rangka menghadapi dua hal yang bisa menjadi problem di masa depan.
Nah, kami sendiri bersama dengan teman-teman pengusaha itu.
Berbisnis bersama dengan Himpunan Pengusaha Muda dan sekarang di Kadin Indonesia bersama-sama dengan yang lain.
Wow, luar biasa. Jadi kesempatan anak-anak muda ini besar Bang ya untuk di dunia bisnis.
Karena Kahmipreneur memprakarsai Young Entrepreneur Summit ini bukan hanya di kota-kota besar.
Seperti Surabaya, Bandung, Makassar, dan kota-kota utama di Indonesia.
Tapi kita turun ke Kabupaten Sragen salah satunya.
Karena kita melihat ada tantangan yang lebih real di lapangan.
Yaitu bagaimana membangkitkan usaha kecil.
Mikro, kecil di daerah-daerah yang selama ini punya potensi tapi tidak punya kesempatan untuk tumbuh dan berkembang.
Jadi profesi apa saja bisa asal bisa mengembangkan diri.
Contoh kayak Atta, siapa yang nyangka Atta menjadi YouTuber nomor 1 di Asia.
yang subscribernya sudah mencapai dua belas tujuh juta
12,7 juta.

Keren banget ya. Dan itu tidak.
Dicapai dengan sebentar dan mudah, perlu perjuangan dari nol.
Atta ini dulu adalah pedagang mobil.
Dia mulai karirnya dari berdagang, berusaha sendiri semua, sampai akhirnya menemukan passionnya di YouTube.
Dan dia ngelihat YouTube itu, dia survei dari berbagai YouTube yang ada di dunia dan aplikasikan kepada YouTube-nya dia.
Dan ternyata luar biasa.
Mungkin lebih jelasnya biar Atta yang jelaskan.
Aku itu memang di hidup ini nyoba banyak hal gitu loh.
Jadi dari memang waktu itu lahir dari keluarga yang berjuang ya.
Dari rumah 3x3.
Cuman sebagai anak pertama ya kan, yang ibu saya tuh istiqomah ya, lahir terus ya.
Sampai anaknya ada berapa tak?
Ada berapa semua anaknya? Berapa, Ta?
Dihitung-hitung tuh nggak habis-habis, jari aja kurang.
Sampai kaki 11. Ada 10 ya, Tak ya? 11 ya.
Ya. Luar biasa.
Jadi memang banyak Berkembang, berkembang biak terus, berkembang mulu. Jadi memang semangat terus, Ibu, ya.
Berkembang terus, adik-adik saya itu semakin banyak.
Jadi sebagai anak pertama, aku harus nunjukin dong ke mereka gitu loh.
Kalau anak pertamanya aja manja, gimana anak 10 anak yang lain?
Jadi dari kecil aku memang harus ikut orang tua jadi tulang punggung keluarga.
Entah itu dagang dari terminal, entah itu dagang dari lampu merah.
Sampai akhirnya bisa bikin dagangan sendiri.
Sampai mulai dari sekolah dan lain.
Sampai akhirnya aku lihat kalau Indonesia ini sebenarnya.
Bangsa yang besar.
Cuman ekonomi kita atau orang-orang Indonesia itu lebih suka belanja di barang asing.
Itulah yang kenapa aku bikin produk Indonesia dari atas sampai bawah gitu.
Jadi gimana caranya kalau orang Indonesia beli produk Indonesia.
Bangga dengan produk Indonesia dan Indonesia akan berdiri di kaki Indonesia sendiri.
Pasti yang akan berhasil orang-orang Indonesia juga. Iya.
Oke, Mama Zizi adalah wirausaha.
Dia memulai bisnis untuk membangun bisnis yang bersama teman-teman sejawat.
Alhamdulillah sekarang ini ada restoran bareng sama suami.
Kebetulan namanya nama suami, Prabu Steak and Coffee.
Sama clothing line dan nama sendiri juga Zizi Project. Apa tuh?
Jadi emang anaknya harus banget.
Salah satu produknya itu yang dipakai sama Ibu Zizi ini.
Iya, nanti saya kirim ke rumah Ibu ya.
Ibu udah ngincar dari tadi.
Iya, boleh di endorse.
Seperti yang Atta ceritain.
Awalnya memang harus fokus, sabar, karena memang semuanya nggak gampang seperti yang kita lihat.
Aku mulai bisnis ini di tahun 2012 untuk restoran.
Ngerasain jatuh bangunnya banget.
Ngerasain berdarah-darahnya bareng sama suami.
Jadi momen-momen yang paling bahagia ketika sudah berwirausaha adalah waktunya gajian.
Ketika kita kasih uang, mereka bersyukur.
Kita kasih uang, mereka bersyukur.
Bisa buat anaknya sekolah, bisa buat hari-hari.
Kayaknya bahagianya dunia akhirat gitu.
Jadi yang memotivasi aku sampai sekarang masih bertahan dengan bisnis ini adalah membahagiakan orang lain.
Dan bermanfaat untuk orang lain.
Setelah itu baru dilanjut dengan clothing line.
Oke, sekarang untuk Atta.
Kasih tips tak buat anak-anak muda kita nih mungkin yang mau mencoba bikin YouTube channel seperti Atta.
Konten kreator itu aku membutuhkan media.
Karena dagangan apa pun sekarang butuh media gitu.
Jadi kalau nggak ada media, susah kita untuk melakukan atau menjual barang itu dengan cara yang normal.
Karena udah banyak perusahaan-perusahaan yang mungkin lebih duluan.
Puluhan tahun lebih duluan.
Itu susah kita ngejar marketnya mereka.
Tapi dengan sosial media itu bisa.
Nah, kalau untuk anak muda sekarang.
Mestinya YouTube itu bukan menjadi profesi utama.
Jadi bukan karena YouTube itu nanti kita jadi ninggalin kerjaan yang lain atau cita-cita kita yang lain.
Tetap kita YouTube itu bisa menjadi sambilan.
Sambilan yang menguntungkan dan bahkan bisa mensukseskan profesi kamu.
Oke, jadi seperti itu Atta ya. Jadi gitu.
Jadi kita profesi apa pun, guru, kan kita bisa juga bikin YouTube bagaimana mengajarkan anak-anak di rumah.
Kalau pilot bagaimana safety berkendara, naik pesawat.
Jadi dokter sekarang banyak dokter yang bisa sharing tentang gimana merawat kandungan, gimana jadi dokter umum.
Jadi menurutku YouTube itu nanti sebagai salah satu hobi.
Ataupun yang bisa kita pakai untuk kita sharing ke orang gitu. Sharing ke orang, Sharing ke orang.
Jadi jangan takut memulai dan jangan pernah join ke YouTube karena mau duit.
Saya jamin kecewa.
Karena saking susahnya kita untuk menggapai subscriber yang misalnya banyak.
Oh, ini baru ada duit.
Nanti jadinya kecewa.
Jadi mendingan jadikan itu adalah tempat kita sharing ke orang.
Bermanfaat buat orang lain.
Nanti hasil itu bonus.
Kita semua pasti punya tokoh idola.
boleh loh boleh ya
Berat, berat, berat. Pasti.
Yang minta lamar aku. Ya. Allahu.
Banget itu mah.
Itu kalau itu udah suri tauladan.
Lewat semua udah.
Maksudnya tauladan.

Sosok yang di dunia ya? Iya, yang di dunia. Sosok yang di dunia maksudnya yang real.
Siapa? Suami saya lah.
Oke, semua sudah mempunyai tokoh.
Tentu teman-teman di sini juga mempunyai tokoh idola.
Kita tanya Bang Samad.
Kalau di dunia usaha ada satu sosok yang sangat menarik.
Sosok ini dulu karyawan.
Dia kerja siang malam.
Bahkan tinggal di San Francisco.
Dia kerja di Kanada.
Setiap minggu dia balik.
Kemudian dia jatuh.
Dia ke Singapura.
Lalu kemudian dia menjadi karyawan lagi.
Karena backgroundnya seorang akuntan.
Dia seorang akuntan.
Dia belajar di situ.
Lalu kemudian krisis 97.
Perusahaan tempat dia bekerja tidak bisa likuidasi banknya.
Namanya Bang Suma.
Kemudian dia berhenti bekerja.
Lalu kemudian dia memulai track baru.
Jalan hidup baru.
Menjadi seorang entrepreneur.
Dalam 6 tahun dia bisa menjadi top 40, 40.
Orang terkaya di Indonesia.
Dari 99 ke
Dia mengatakan, saya meninggalkan dunia usaha.
Karena di dunia usaha saya hanya bisa mempekerjakan 50 ribu orang selama 10 tahun.
Tetapi kalau saya menempuh jalan perjuangan baru.
Maka saya bisa berjuang untuk 257 juta rakyat Indonesia.
Sosok ini hari ini harusnya di Pulau Sulawesi.
Karena sedang dijadwalkan berkampanye.
Di Pulau Sulawesi hari ini.
Di lapangan Karebosi di Makassar.
Tapi beliau mengatakan saya komit terhadap dunia entrepreneur.
Saya akan datang ke Sragen.
Untuk menyampaikan dedikasi saya untuk dunia usaha.
Itu. Luar biasa, luar biasa.
Saya kira itu sosoknya.
Dan saya kira kita akan bertemu dengan beliau pada saat ini.
Sekian, Mas Andi.
Saya sudah paham apa yang disampaikan Bang Samad.
Dan siapa tokohnya siapa?
Saya juga idola beliau.
Tapi nanti kita sebelum mengundang beliau.
Ada persembahan dari teman-teman kita di Sragen. Iya.
Nah.
Mau lihat seperti apa?
Langsung saja kita undang, inilah dia.
Penari-penari kita dari Sragen. The Dancer Sragen. Silakan.
Sejahtera untuk kita semua. Hari ini saya happy banget.

Yang bangga menuliskan namanya di produk fashion kreatif rintisannya.
Kita sambut juga Atta Halilintar, sulung keluarga Halilintar.
Mereka merupakan keluarga yang memberikan pendidikan parenting yang bagus.
Sehingga anak-anaknya menjadi anak-anak yang kreatif.
Nomor wahid se-Asia Tenggara.
Ini baru namanya glokal.
Tepuk tangan untuk Atta.
Berwawasan global, namun mempertahankan kearifan lokal.
Nah, tidak jauh dari sini, di Dukuh Manggis, Desa Jati Sragen.
Lahir salah satu anak muda terbaik negeri ini.
Sukses mengembangkan usahanya juga.
Global dengan kearifan lokal.
Ahmad Zaki Saifuddin, CEO Bukalapak.
Zaki saya kenal.
Zaki awalnya merintis usaha dan saya sempat berkenalan dengan beliau.
Sejak awal selalu bergerak lebih jauh, lebih baik lagi.
Hingga hari ini.
Saya melihat betapa banyak di ruangan ini.
Insya Allah akan lahir Zaki-Zaki yang lain.
Yang mau jadi seperti Zaki angkat tangan.
Lihat anak-anak muda di usia muda membahagiakan orang tua.
Mewadahi lebih 4 juta pelapak.
Membangun ekosistem wirausaha.
Membuka ribuan lapangan kerja.
Bikin bangga Sragen kampung halamannya.
Tepuk tangan yang meriah buat Zaki dan buat Sragen.
Pesan pamungkas dari saya.
Kalian adalah pemuda-pemudi.
Ibarat matahari pukul 12 siang.
Terang benderang, paling panas, paling membara.
Jangan biarkan masa muda berlalu begitu saja.
Suatu saat bangsa ini akan menyadari bahwa kita semua adalah generasi yang dinanti-nanti.
Teman-teman tidak sendirian.
Ayo bergerak bersama-sama.
Ini era kita.
Saatnya kita menangkan Indonesia.
Matur nuwun sanget untuk Sragen.
Terima kasih Jawa Tengah.
Terima kasih Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I know I'm not alone. I know.
Oke, kalau gitu Bang Sandi dan teman-teman semua yang ada di sini.
Mari kita bergembira bersama.
Kita sambut Cita.
Mengkhianati aku. Mana semangatnya?
Jiwa.
suara yang sama sama
Di.
Depan mata.
Aku boleh.
Suara.
Sama-sama.
sakitnya ku disini
Dangdut di sini.
Sakitnya ku di sini, pas kena hatiku. Ya, 30.
Menit sudah kami menemani Anda.
Mampu menciptakan lapangan kerja baru.
Dan tentunya membentuk mindset masyarakat.
Pentingnya memulai sesuatu dari diri sendiri.
Sekian Sragen Young Entrepreneur Summit.
Nantikan rangkaian acara Young Entrepreneur Summit di kota-kota lainnya.
Saya Bunga Harumdani, terima kasih atas kebersamaan Anda.